Aksi pemukulan yang dilakukan oleh Kapolres AKBP Saiful Anwar.
Kepada Brigadir SL di Aula Mapolres Nunukan menjadi viral di dunia maya.
Kepolisian daerah Kalimantan Utara langsung merespons.
Dan membenarkan peristiwa pemukulan tersebut.
Kabid Humas Polda Kalimantan Utara, Komisaris Besar Polisi Budi Rahmat Senin malam.
Mengatakan pemukulan terjadi pada Kamis 21 Oktober 2021 di Aula Polres Nunukan.
Akibat ulahnya, saat ini Kapolres Nunukan dinonaktifkan sementara.
Dan surat mutasi Brigadir SL dari Polres Nunukan ke Polsek Krayan Selatan dibatalkan.
Sementara motif pemukulan lantaran Kapolres Nunukan AKBP Saiful Anwar kesal.
Karena Brigadir SL yang bertugas memasang dan mengawasi jaringan internet.
Saat Zoom meeting, tidak berada di tempat saat ada gangguan jaringan internet.
Akibat kejadian ini, Propam Polda Kalimantan Utara akan memeriksa
Kedua polisi ini.
Viralnya kejadian rekaman video pemukulan Kapolres Nunukan tersebut, Kapolda Kalimantan Utara memerintahkan Kabid Propam untuk melakukan pemeriksaan klarifikasi.
Terhadap Kapolres Nunukan dan Brigadir SL.
Sementara itu, korban pemukulan Brigadir SL meminta maaf karena mengunggah rekaman CCTV ke media sosial.
Dirinya menyesal dan membenarkan tidak melaksanakan perintah pimpinan.
Selamat malam Komandan, senior dan rekan-rekan.
Terkhusus untuk Bapak Kapolres Nunukan AKBP Saiful Anwar SIK.
Saya memohon maaf atas video yang beredar di media sosial.
Karena pada saat mengupload video tersebut tidak berpikir dengan jernih.
Di Kabupaten Lombok Timur, seorang oknum anggota kepolisian sektor Wanasaba
Bripka MN diduga menembak anggota Polres Lombok Timur, Briptu Hairul Tamim, hingga tewas pada Senin sore.
Peristiwa penembakan terjadi di rumah korban di perumahan di Kelurahan Dengen,
Kecamatan Selong, Kabupaten Lombok Timur.
Dalam olah tempat kejadian perkara, petugas berhasil menyita sebuah senjata laras panjang.
Bersama dua selongsong peluru, tiga buah ponsel milik korban, milik istri pelaku, dan milik pelaku.
Pelaku ini inisialnya MN, 38.
Tahun, anggota Polri, anggota Polsek Wanasaba.
Kemudian yang menjadi korban penembakan adalah.
Saudara HT, usia 26 tahun, anggota Polri, anggota Sihumas Polres Lombok Timur.
Saat ini polisi masih menggali keterangan dari sejumlah saksi mata.
Untuk mengungkap motif dari penembakan tersebut.
Pelaku Bripka MN diancam pasal 338 KUHP tentang pembunuhan.
Dan terancam mendapatkan hukuman PDTH, pemberhentian dengan tidak hormat.
Tim Liputan CNN Indonesia.